Dari subuh tadi ya, para loyalis dari Rizik Sihab ini menantikan.
Sudah ada jadwal yang mungkin juga Anda ketahui bersama menyebar di WhatsApp group, di media sosial soal itu.
Tapi ini berarti sudah ada kepastiannya ya, Rizik Sihab tidak jadi pulang ke tanah air pada hari ini.
Karena kepulangannya dibatalkan, jadi masih belum ada informasi yang lebih pasti kapan akan pulang.
Dan semuanya sepertinya menunggu ya pernyataan langsung dari Rizik Syihab.
Nah, kalau kita melihat kembali, sudah hampir setahun ini ya Rizik Syihab berada di luar negeri.
Dan selama itu pula status tersangka yang disematkan penyidik Polda Metro Jaya dalam kasus percakapan berkonten pornografi masih melekat di dirinya.
Berikut kami tayangkan kembali kilas kasus yang membelit Rizieq Shihab yang membuatnya tidak pernah kembali ke tanah air sejak 26
April 2017 lalu. Rizik Sihab resmi
Menyandang status tersangka dalam kasus percakapan berkonten pornografi yang melibatkan dirinya dengan Firza Husein.
Status Rizieq ditetapkan pada 29 Mei 2017 setelah melalui gelar perkara di internal Polda Metro Jaya serta serangkaian pemeriksaan.
Menanggapi status Rizik yang ditingkatkan menjadi tersangka,
Pengacara Rizik, Egy Sujana menyatakan proses penetapan ini cacat hukum.
Egy menganggap ada prosedur yang dilanggar kepolisian.
Egy juga berpendapat bahwa ada kepentingan politik di balik penetapan.
Tersangka ini. Egy juga mempermasalahkan perkembangan pengusutan oknum penyebar gambar pada status Balada Cinta Rizieq.
Sebelumnya, Rizik Sihab memang diketahui melakukan pertemuan dengan Egy dan tim kuasa hukumnya di Arab Saudi pada pertengahan Mei 2017.
Maka kita masih menempatkan Habib Rizieq di luar negeri.
Hasil kesepakatan kita juga para ulama.
Karena apa? Untuk meredam daya radikalisasi.
Kalau dia sampai ditahan, itu akan menjadi daya ledak yang luar biasa.
Sementara itu Firza Hussein, sosok yang disebut sebagai wanita dalam kasus dugaan percakapan berkonten pornografi.
Yang tersebar di situs baladacintarizik.com itu juga telah ditetapkan sebagai tersangka pada 16 Mei 2017.
Meski berkasnya sudah dilimpahkan polisi ke kejaksaan, hingga awal 2018 ini berkas Firza belum juga dinyatakan P21.
Seperti diketahui, Rizik dikabarkan melakukan ibadah umroh di Arab Saudi awal April 2017 lalu.
15 Mei 2017, Rizik terpantau berada di negara tetangga Malaysia sebelum akhirnya memutuskan kembali ke Arab Saudi.
Kasus yang menjerat Rizik dan Firza berawal dari screenshot percakapan di aplikasi WhatsApp.
Yang diduga dilakukan Rizik dan Firza yang beredar luas pada Januari 2017.
Meski sudah ditetapkan sebagai tersangka, hingga hampir satu tahun sejak kepergiannya ke Arab Saudi pada 26 April 2017 lalu.
Polisi belum berhasil memulangkan Rizik ke Indonesia.
Selain kasus dugaan percakapan berkonten pornografi, Rizieq Shihab juga dilaporkan atas 6 perkara hukum lainnya.
Suci Bancin, CNN Indonesia.